Di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, sehari-hari Aipda Abdul Ghafur Alhas ini berkeliling seputaran kampung.
Untuk mencegah kriminalitas dengan mengajak anak-anak membaca buku.
Polisi yang bernama Abdul Ghafur Alhas sehari-hari berkeliling kampung menggunakan motor dinas.
Sebagai kendaraannya untuk bekerja sebagai Babin Kamtibmas setempat.
Bukan untuk melakukan patroli, namun berkeliling membawa sejumlah buku yang telah disimpan di dalam box motornya.
Melihat sejumlah anak-anak yang sedang bermain, ia berhenti sejenak, memanggil anak-anak untuk membaca buku cerita.
Nah, senang nggak dapat buku, bisa baca buku? Senang. Senang. Udah sekolah? Udah. Udah sekolah?
Kelas berapa? 2. Kelas 2. Oh, cita-citanya pengen jadi apa nanti? Polisi. Oh, jadi polisi. Tidak hanya berkeliling membawa
Sejumlah buku, Aibda Gafur juga menyediakan berbagai koleksi buku di pos Babin Kamtibmas yang disebut dengan pojok baca.
Di pos ini tersedia ratusan buku seperti buku cerita, buku agama, tuntutan sholat, dan berbagai macam buku lainnya.
Buku-buku ini didapat atas sumbangan warga dan Polres Tanjung Pinang.
Menurut Aibda Gafur, awal mula ide pustaka keliling dan pojok baca ini.
Karena melihat sering terjadi tindak kriminalitas oleh anak-anak di Kampung Hang Tuah seperti pencurian dan perkelahian.
Dengan mengajak anak anak rajin membaca, ia berharap bisa mencegah anak anak dari perilaku negatif.
Pertama saya bikin pustaka keliling.
Sebelum kantornya dibikin, saya bikin pustaka keliling di box saya itu selalu standby buku sekitar 20-an lah. Ya.
Jadi kalau saya muter-muter itu, saya bawa anak-anak itu untuk ada waktu untuk membaca.
Kegiatan yang dilakukan polisi lulusan Seba PK Polri SPN Pekanbaru tahun 1999 ini.
Mendapat tanggapan positif.
Dari warga setempat. Mereka merasa terbantu karena telah ikut mendidik anak-anak di luar jam sekolah.
Arpandi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.